Berdiri di panggung apresiasi relawan vaksinasi Merdeka di Markas Polda Metro Jaya, Jakarta pada Selasa malam. Ia menerima penghargaan langsung dari Kepala Polri, Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo, atas dedikasinya sebagai sukarelawan vaksinasi Merdeka sejak awal Agustus lalu. Muri adalah mahasiswa asal Merauke, Papua yang sedang
Pendidikan semester ke-7 di Fakultas Kedokteran Universitas Kristen Indonesia.
Selama menjadi sukarelawan vaksinasi Merdeka,
Ia bertugas mengecek kondisi kesehatan calon penerima vaksin.
Dalam seminggu, Muri bertugas selama 5 hari.
Dengan waktu 6 hingga 8 jam per hari.
Saya sangat bangga juga bisa hadir di tempat ini.
Boleh jadi relawan vaksinasi Merdeka.
Bersentuhan langsung dengan masyarakat.
Boleh tahu keluhan masyarakat bagaimana sih?
Ada yang takut vaksin, ada yang banyak menanyakan.
Pertanyaan-pertanyaan tentang vaksin.
Dan bangga bisa mengedukasi mereka secara langsung.
Bisa meyakinkan mereka tentang vaksinasi ini.
Sementara itu, Aliansi Mahasiswa Papua Barat Sejabodetabek.
Membuat deklarasi merah putih pada hari ulang tahun.
ke-76 Republik Indonesia.
Dalam deklarasinya, mahasiswa meminta Presiden Joko Widodo
Selalu memperhatikan kondisi masyarakat.
Indonesia Timur dalam berbagai aspek.
Pesan untuk Bapak Presiden di usia Indonesia yang ke-76 ini.
Terus melihat kami yang ada di ujung timur Indonesia.
Baik dari segi pembangunannya, dari segi sumber daya manusianya.
Dari segi ekonominya, kesehatannya.
Terus mendukung program.
Program yang di mana bersentuhan langsung dengan masyarakat Papua.
Dalam deklarasi ini, mahasiswa Papua Barat juga berharap.
Masyarakat Indonesia tidak terpecah dalam perjuangan.
Melawan pandemi COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.